Saudara, video seorang ibu dan anaknya yang masih berusia 5 tahun di sel tahanan Kejaksaan Negeri Makassar, Sulawesi Selatan.
Menuai kecaman publik. Hal ini terjadi setelah sang ibu yang merupakan orang tua tunggal.
Ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan penganiayaan mantan iparnya.
Inilah video memilukan yang memperlihatkan seorang ibu sedang mendekap anaknya.
Di sebuah sel jeruji tahanan Kejaksaan Negeri Makassar, Sulawesi Selatan.
TF, perempuan berusia 25 tahun ini adalah orang tua tunggal dari anaknya yang masih berusia 5 tahun.
Keberadaan TF di sel Kejari Makassar ini setelah ia ditetapkan sebagai terdakwa kasus dugaan penganiayaan.
Sebelumnya, TF dilaporkan atas kasus penganiayaan pasal 351 KUHP oleh mantan iparnya.
Setelah terlibat cekcok hingga sentuhan fisik pada Oktober 2000.
Keberadaan TF dan anaknya di dalam sel selama 2 jam memunculkan keributan.
Antara petugas Kejari Makassar dan pendamping hukum TF.
Usai insiden keributan itu terjadi, permohonan agar penahanan TF ditangguhkan pun dikabulkan.
Hingga TF pun dapat dibebaskan.
Saya keberatan karena saya miris betul.
Saya miris betul karena anak di bawah umur yang 5 tahun usianya.
Kok bisa-bisanya sih pihak kejaksaan dengan tanpa ada beban, tanpa ada rasa iba.
Melihat kondisi anak itu yang masih berpakaian sekolah.
Di sel bersama ibunya dalam ruangan jeruji.
Nah, di situ yang membuat kami miris, di situ yang membuat kami kecewa dengan aparat penegak hukum ini.
Terjadi kesalahpahaman yang memunculkan keributan.
Antara petugasnya dan pendamping hukum TF.
Sementara masyarakat berharap peristiwa memilukan ini tidak kembali terjadi.